Pak alamatnya.
Jalan Jatibulo nomor 21.
Terima kasih banyak sudah memberikan informasi, Mbak.
Ada apa tuh, Riza?
Pasti Pak, cuma agak kram aja.
Mungkin karena seat beltnya.
Tapi coba aja kalau nggak ada seatbelt.
Mungkin aku bisa ke depan.
Aduh ya Allah.
Tadi mobil di depan ngerem mendadak.
Jadi saya ngerem mendadak.
Yaudah kalau gitu lanjutkan perjalanan.
Tapi agak cepat sedikit ya.
Karena perutnya Andin kram.
Siap, Bu. Ini HP suami saya.
Ini mungkin orang yang kalian cari.
nah terus aja
Mama.
Itu orang.
kemungkinan bener itu orang
Kemarin saya cek di catatannya Mas Felix.
Ada alamatnya juga.
Boleh saya lihat?
Saya catatin dulu alamatnya.
Ini Pak alamatnya.
Jalan Jatibulo nomor 21.
Terima kasih banyak.
Sudah memberikan informasi, Ma.
Kayaknya nggak usah tunggu lama deh.
Gue telepon aja kali orang yang tadi nomornya.
Apa gini aja deh.
alamatnya gak aktif
Tadi mana?
yang dikasih tadi mana
Nggak terlalu jauh dari sini. Gimana? Kita ke sana?
Ini Mama sama Andin sudah di rumah sakit. Kamu segera datang ke sini ya. Nanti kamu temenin.
Andin masuk ke dalam ruangan karena perutnya Andin agak kram, agak sakit. Kenapa? Jadi tadi.
Dalam perjalanan ke sini, mobil kita ngerem mendadak. Nanti kamu bisa tanya lebih lanjut ke Riza.
Kenapanya. Dan kayaknya perut Andin tuh.
Tekan sama seat belt, jadi ya agak sakit. Ya Allah, kok bisa sih? Aku mau ngobrol sebentar sama.
Andin bisa, Ma? Oke, wait ya sebentar. Sayang. Halo, Mas. Kamu kenapa? Kata mama perut kamu sakit.
Nggak apa-apa kok, cuma mungkin kaget kali ya karena tadi rem mendadak, jadi agak kram sedikit. Benar.
Kamu gak apa-apa.
Pendarahan kan? Enggak ada kok, Mas. Riza lagi di dekat kamu nggak? Saya mau bicara. Sebentar, Mas. Pak Riza, Mas Al mau bicara.
Halo, Pak Al. Riza, kenapa bisa kejadian seperti ini? Kamu tahu kan istri saya lagi hamil. Harusnya kamu lebih
Hati-hati dong. Saya minta maaf, Pak, sebelumnya. Tadi ada mobil yang rem mendadak, tapi sepertinya sengaja, Pak. Sengaja? Sengaja kenapa? Begini, Pak. Tadi ada mobil box yang lama sekali di depan mobil kami. Saya mencoba untuk mendahulinya, tapi tidak dikasih jalan. Dan tiba-tiba mobil itu tancap gas. Saya sedikit lega.
Langsung saya turun dari mobil untuk melihat dan mengejar pengemudi itu, tapi dia sudah kabur, Pak.
Ya udah, sekarang kamu jaga mama saya dan istri saya ya.
Sebentar lagi saya berangkat ke rumah sakit.
Ada apaan sih?
Riza hari ini temenin Andin sama nyokap gue ke rumah sakit.
Andin ada periksa kehamilan.
Tapi tadi waktu di jalan, Riza bilang ada mobil box yang ngalangin mobil mereka.
Mobil boxnya itu ngalangin terus dan tiba-tiba mobil box itu ngerem mendadak.
Untung rem mendadak, ada sedikit benturan sama Andin dan perut Andin sekarang kram.
Dan katanya Riza, mobil box itu sengaja.
Karena waktu pas Riza turun dari mobil, dia samperin supir boxnya langsung kabur.
Gue curiga ini masih hubungannya sama si peneror itu nggak?
Makanya sekarang gue mau ke rumah sakit, gue mau cek keadaannya Andin. Gue takut kenapa-napa dia. Ngerti gue. Istri benar-benar penting. Ya. Nanti habis di rumah sakit baru kita cek lagi alamatnya ya. Siap, berkabar Al. Ya. Hati-hati. Yuk. Sekarang gue harus gimana ya? Kalau gue tunggu Al, Al dari sini.
Ke rumah sakit, dari rumah sakit ke rumah pasti lama. Apa gue
nanti abis di rumah sakit baru kita cek lagi alamatnya ya